Untung gue berhasil kabur dari si Riza.
Hampir aja gue ketangkep sama dia.
Pasti matanya masih perih.
Gara-gara gue lempar pasir semalam. Mau gerak.
Papa juga pasti akan marah, Sa.
Tapi menurut papa ini.
Ini jauh lebih baik, Sa.
Ada banyak laki-laki di sana yang melakukan kekerasan.
Untuk menyelesaikan masalah seperti ini.
Dan ini akan jadi gak bagus.
Buat kamu, buat Nino.
Kalau sampai seperti itu.
Tapi aku gak mau pisah sama Nino, Pa.
Aku gak mau dicerain sama dia.
Yang Papa mau bicarakan sama kamu sekarang.
Papa rasa kamu harus menyelesaikan masalah ini sendiri.
Kamu udah dewasa, nak.
Gak bisa papa dan mama selalu bantuin kamu.
Dan papa gak mau cerita masalah ini sama mama.
Maksud papa, papa mau usir aku dari rumah?
Gak pernah sedikit pun terlintas sama papa.
Rumah papa, rumah kamu.
Selalu sampai kapan pun.
kamu harus menyelesaikan ini sendirian
Ini sendirian.
Tanpa bantuan mama dan papa.
Bukankah selama ini papa dan mama selalu bantuin kamu?
Setiap ada masalah.
Untuk hari ini.
Papa dan Mama harus lepas tangan.
Sebenarnya papa nggak tega.
Sampai kapan pun kamu adalah anak papa.
Tanggung jawab papa.
Tapi di sisi lain.
Badannya keker-keker banget.
Mana perutnya datar.
Lah kalau gue mah apa kabar?
Eh, kabar lu itu meletus kayak balon.
Lagi ini bukan perut nih.
Waduh, waduh, udah kayak lu kagak aja.
Kalian ikut latihannya sama-sama.
Ya, buat kita berjaga-jaga juga sih.
Kalau saya alangkah baiknya.
Saya mendingan jaga gerbang aja, Pak.
Kita kan berdua harus siap siaga di gerbang.
Monggo dilanjutkan, Pak.
Cuma pukul-pukul aja dulu dikit.
Ini mohon maaf sebelumnya, Pak.
Kalau timbang masalah pukul memukul, Pak.
Saya asal mau maghrib udah siap-siap mukul.
coba itu heh maksud gua
Yaudah sekarang kita coba latihan aja dulu.
Betul, Pak Reza.
Nih, urat belakang saya nih, kegencet, Pak.
Engka teh dokter ortopedi.
Nggak boleh melakukan begini-begini.
tuh betul pak
jadi mohon maaf ya pak
ya kan berpengibir
ini young jedi
Dari si Riza.
Hampir aja gue ketangkep sama dia.
Pasti matanya masih perih.
Gara-gara gue lempar pasir semalam.
Gerakannya sakit banget badan gue.
Tapi untunglah.
Gue bisa dapat hostel terpencil dari sini.
Tapi semoga gue gak ketahuan lah.
Gue gak boleh ketangkap.
Ini semua gara-gara Ricky.
Gue benci banget sama.

Sekarang gue harus hidup sendiri.
Dan semua kebutuhan termasuk apartemen gue yang bayar sendiri.
Dunia ini gak adil sama gue.
Pokoknya gue gak mau pisah dari Nino.
Papa terpaksa melakukan ini.
Supaya kamu dapat segera dewasa.
Dalam menghadapi masalah kamu sendiri.

Kamu lagi nyari apa sih?
Kok baju Elsa dilempar-lempar begitu?
Jangan bilang kalau kamu mau.
Aku lagi nyari buku pernikahan aku dengan Elsa, Ma.
Kamu sadar gak sih ngomong apa? Hah?
Kamu pikirin sebelum bertindak.
Jangan sampai emosi begini.
Aduh, tolong deh, jangan loh.
Aku udah gak emosi, Ma.
Mama tahu sendiri.
Hubungan aku dengan Elsa udah gak sehat.
Mama mau tiap hari denger di rumah ini.
Aku juga capek, Ma.
Ini udah gak bisa dipertahankan, Ma.
Ya Allah, Sa.
Sebenarnya papa gak tega kamu jadi seperti ini.
Tapi papa harap dengan kejadian ini.
Kamu bisa berhati hati dalam bertindak.
Dan lebih bisa menghargai suami kamu, Sa.
Ya Allah, Sa.
Semoga kamu gak buat masalah lagi, Nak.
Kita mulai semuanya dari awal.
Sampai jumpa.